Upaya pemerintah Kota Bandung dalam merevitalisasi sejumlah perkampungan di Taman Sari Kota Bandung sejak Juli 2017 tak kunjung berjalan.
Perseteruan antar warga dan terdampak dan Pemkot terkait kepemilikan tanah masih berlangsung hingga kini.
Rencana pemerintah Kota Bandung membangun rumah deret di RW 11 Taman Sari menuai pro dan kontra.
Pemkot meyakini warga telah mendirikan bangunan ilegal di tanah yang merupakan aset Pemkot.
Proses pengosongan lahan saat ini sudah mencapai 85%.
Dari 90 bangunan yang dihuni 198 kepala keluarga, 72 bangunan di antaranya sudah rata dengan tanah.
Sisanya memilih untuk tetap bertahan.
Seperti yang dilakukan Wati, ibu yang sehari-hari berjualan dan memiliki tempat indekos ini.
Mengaku akan tetap bertahan sampai ada kejelasan ganti rugi terhadap bangunan yang ditempati.
Wati mengaku sudah 22 tahun tinggal di RW 11 Taman Sari.
Bukannya saya menolak buat dijadikan rumah deret ya.
Tapi ingin penggantian yang sesuai lah, yang layak buat keluarga kami.
Aja gitu. Ya akan menolak, akan berontak, akan mengadu ke jalur hukum aja.
Ganti rugi oleh Pemkot Bandung dinilai LBH yang menjadi kuasa hukum warga cacat hukum.
Dan tidak sesuai dengan prosedur dalam Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002.
Tentang pengadaan tanah demi kepentingan umum.
Yang menjadi dasar pemerintah.
Melakukan penggusuran di Taman Sari.
Kami keberatan atas putusan Pengadilan Tata Usaha Negara Bandung.
Karena dianggap keputusan tata usaha negara atau SK yang kami gugat itu adalah.
Bukan kewenangan dari, bukan ranah hukum dari Pengadilan Tata Usaha Negara.
Melainkan itu adalah urusan keperdataan.
Sementara kan kami juga melihat bahwa ketika persoalan Taman Sari ini.
Bukan cuma permasalahan soal ganti rugi dan lain sebagainya.
Bahwa ini harusnya kita nilai itikat baik dari pemerintah.
Bagaimana pemerintah menjalankan prinsip-prinsip pemerintahan yang baik.
Sebelumnya pada 8 Desember 2017,
Perwakilan warga RW 11 Taman Sari melakukan pertemuan.
Dengan Wali Kota Bandung Ridwan Kamil untuk meminta kejelasan.
Pemkot mengakomodasi memberikan uang kerohiman.
Enggak, lahannya ini kan lahan pemerintah kota.
Ouangkoro himana.
Uang kerohiman itu adalah penggantian rugi bangunan lah istilahnya mah ya.
Jadi kepada masyarakat, tapi itu adalah kewenangan dari kontraktor.
Jadi kesanggupan kontraktor untuk membayarkan.
Kenapa tidak dari Pemkot?
Kalau dari Pemkot tidak ada aturannya untuk itu.
Tidak ada aturan untuk kerohiman.
Karena di lahan Pemkot.
Tanggal 30 Juli, warga diberi surat peringatan pertama.
HD garis miring Satpol PP dan surat peringatan kedua.
garis miring tanggal 13 Agustus.
Terbaru surat peringatan ketiga.
garis miring Satpol PP pada 20 Agustus.
Agar warga segera melakukan pengosongan.
Kini ancaman penggusuran semakin dekat.
Yang berdampak terhadap kondisi psikologis.
Warga RW 11 Taman Sari yang bertahan.